Perayaan pergantian tahun dalam kalender Tionghoa atau Sincia sudah menjadi budaya Nusantara.
Tradisi ini membuat jantung pecinan hingga perumahan pinggiran semarak.
Di Selat Panjang Meranti, Provinsi Riau, Hari Raya Musim Semi Etnik Tionghoa itu menjadi momentum untuk memohon keselamatan dan menjaga adat.
Konon, Selat Panjang adalah bandar perniagaan di pesisir Riau pada era Kesultanan Siak Sri Indrapura.
Momen Imlek di sana dirayakan dengan tradisi.
Lokal perang air atau Ciancui.
Kota Selat Panjang. Deretan lampion yang telah 3 hari menggantung di langit kota pun basah.
Tetapi tetap memendarkan cahaya merah. Mayoritas warga Tionghoa di Selat Panjang.
Menyambut hujan sebagai pembawa berkah menjelang tahun baru 2568 dalam penanggalan mereka.
Kelenteng Ho An Kiong pun telah bersolek menyongsong datangnya tahun ayam api.
Kelenteng ini dibangun oleh para perantau asal Cina pada awal 1868 untuk menghormati patung dewa yang dibawa dari Tiongkok.
Warga Tionghoa menyebut dewa itu Tuopekong atau Cosekong.
Patung dewa ini bisa hadir ke Selatpanjang, ke Meranti.
Itu adalah sejarahnya 100 tahun lebih.
Setahun lebih.
Saat itu di negara Cina kan komunis.
Sehingga kalau komunis kan tidak menganut apa agamanya.
Jadi dewa itu artinya tidak dibuang atau dibakar.
Maka sehingga nenek moyang kita buangkan ke mana-mana, lari.
Jadi lari kan sampai ke Selapan yang terbawa lewat Cosekong dan lewat Popekong ini.
Ya, sehingga tetaplah sampai sekarang untuk disemak oleh masyarakat kita.
Persiapan menjelang tahun baru tak hanya dilakukan di Vihara Sejahtera Sakti.
Setiap rumah warga pun mulai dihiasi lampion dan berbagai bentuk ornamen.
Salah satu yang antusias menyambut tahun baru ayam api adalah keluarga Acui.
Acui beserta istri dan anak-anaknya telah memasang lampion sejak 10 hari sebelum Imlek.
Mereka juga menaruh berbagai persembahan di meja sembahyang.
Tak lupa, pohon tebu dipasang di sisi kiri dan kanan pintu rumah.
Di Selatpanjang selama 50 tahun. Ia merasakan banyaknya perbedaan antara masa sekarang dan
Masa ketika tinggal dengan orang tuanya dulu. Perayaan Tahun Baru semasa Acui kecil tidak seramai.
Saat ini, apalagi dengan tersedianya akses yang mudah. Sekarang Pulau Meranti dulu kecamatan.
Mendatang hotel kan sekarang bertambah banyak.
Dulu kan hotel kan dua tiga apa aja.
Sekarang sudah banyak hotel lah.
Transport kapal feri cukup gampang.
Dulu kan transfernya agak susah.
Makin canggih apalah.
Kita mau keluar ke mana kan, kapal sekarang feri setiap hari ke Batam, ke Pekanbaru ada.
Kalau lulus susah banget.
Kita mau berangkat ke Malaysia pun ada sekarang langsung.
Namun sayang, tidak semua anak-anak Acui dapat berkumpul pada Imlek tahun ini.
Dua anaknya tak bisa merayakan Imlek bersama karena bekerja di Pulau Dewata.
Tetapi Tanto Suwandi, anak sulung Acui berharap tahun depan semua anggota keluarga dapat berkumpul bersama.
Adik atau keluarga yang keluar bisa berkumpul, bisa sama-sama merayakan Imlek, sama-sama bahagia.
Terus menciptakan satu keharmonisan dalam keluarga yang mungkin karena beda tempat makanya ada jarak.
Sehingga satu tahun ini bisa berkumpul.
Malam Imlek semakin dekat.
Suasana syahdu menyelimuti kota Selat Panjang.
Semua anggota keluarga Acuy telah berkumpul di rumah dengan mengenakan pakaian terbaik mereka.
Selepas makan malam bersama, mereka berkumpul di ruang keluarga menyambut tahun ayam api dengan harapan baru.
Ritual sembahyang pada Imlek dimulai oleh Acuy selaku kepala keluarga.
Ia menyalakan dupa seraya memanjatkan doa yang kemudian diikuti oleh istri dan semua anggota keluarga.
Lalu mereka membakar kertas sembahyang dan menyalakan petasan di depan rumah.
Sebagai penolak bala.
Dentuman kembang api bersahutan menyemarakkan langit malam kota Selatpanjang sebagai pertanda bahagia menyambut datangnya tahun baru.
Bergegas meninggalkan rumah menuju Vihara Pancasakti untuk melaksanakan sembahyang tahun baru.
Adapun sang ayah menyusul bersama anggota keluarga yang lain.
Khidmat diiringi doa dan permohonan meraih kehidupan yang lebih baik pada masa mendatang.
Tanto yang berprofesi sebagai guru pun mendoakan para peserta didiknya.
Harapannya ya semakin hari semakin sukses.
Terus bagi terutama untuk keluarga, untuk mungkin saya guru untuk anak-anak.
Ke depannya jadi generasi penerus bangsa yang baik lah.
Kebahagiaan anak-anak merayakan tahun baru biasanya diekspresikan dengan bermain bersama teman.
Atau saudara sebaya mereka.
Dulu, anak-anak bermain menggunakan pistol plastik.
namun karena dianggap berbahaya masyarakat mulai mencari alternatif permainan
Masyarakat mulai mencari alternatif permainan untuk menciptakan.
Kebahagiaan bersama.
Dulu biasanya main pistol, tembak-tembak itu lebih bahaya.
Baru semakin hari semakin zaman berubah, pakai semprot, terus pakai air sampai sekarang.
Nah, perang air ini berapa tahun terakhir ini mulai meriah dan menjadi sorotan publik dari berbagai macam negara.
Mungkin ungkapan bahagianya dapat berkumpul bersama, main bersama.
Terus berbagi rasa persaudaraan gitu.
Tradisi perang air menjadi salah satu ciri khas dalam perayaan Imlek di Selat Panjang.
Meski belum lama dikenal, kini permainan ini menjadi primadona.
Ciancui atau perang air berlangsung selama 6 hari setelah Imlek dan ditutup dengan cuelak.
Atau puncak perayaan hari ulang tahun Dewa.
Meski terkait dengan perayaan Imlek, Ciancui tidak hanya diperuntukkan bagi warga Tionghoa.
Semua warga Meranti, bahkan wisatawan dari dalam dan luar negeri dapat mengikuti permainan ini.
Dan merayakan kebahagiaan bersama menjelang senja.
Tradisi perang air ini digelar di empat ruas jalan protokol Kota Selat Panjang sepanjang 2,5 km.
Yakni Jalan Imam Bonjol, Jalan Kartini, Jalan Diponegoro, dan Jalan Ahmad Yani.

Terlihat jelas dari senyuman.
Tawa, dan antusiasme para peserta perang air.
Tak ada amarah apabila mereka terkena serangan air dari pihak lain.
Semua larut dalam kebahagiaan dan kebinekaan.
Jadi kena dipilih saat jam 4 sampai jam 6.
Ini ada beberapa masjid, dua masjid, dan tiga masjid.
Jadi orang pada saat waktu.
Besar mereka beribadah.
Ini tidak mengganggu orang pergi ke masjid gitu.
Jadi sehingga dimulai pada jam 4 sampai jam 6 juga nanti berakhir.
Berlimpahnya rejeki pada Imlek di kota Selat Panjang.
Juga dirasakan para pengemudi becak motor yang mengangkut warga dalam permainan ciancui.
Salah satunya Basir yang telah 15 tahun mencari nafkah sebagai pengemudi becak motor.
pengemudi becak motor yang diangkut warga dalam perjalanan ke kota selat panjang
Kalau waktu Imlek ini, kalau untuk kami becak ini.
Alhamdulillah bang, untuk selama satu minggu tuh bang.
Udah boleh dibilangkan lebih lah, Bang.
Satu hari dalam 300 bisa dapat 400.
Ya, ya. Satu hari itu, Bang.
Selain mendapat banyak rejeki,
Para pengemudi becak motor ini menjadi saksi.
Cancui merupakan permainan warga Selat Panjang yang tak mengenal ras, agama, usia, dan jenis kelamin.
Kalau untuk orang nonton orang-orang kita lah, orang-orang Islam lah.
Banyak yang nonton tepi-tepi itu, Bang.
Ya, ada kan bahkan anak-anak orang kita sebagian ikut main perang.
Bahkan ada juga naik ini.
Nah, tak ada pegawai kalau macam di Grand Meranti.
Orang kita pada banyak main tuh.
Menyediakan air, nyemprot air lah kayak gitu.
Ciancui menjadi bukti.
Tradisi yang disesuaikan dengan kemajuan zaman dan memberi ruang bagi toleransi.
Akan berdampak positif bagi kehidupan masyarakat.
5 hari setelah Imlek, kota Selatpanjang semakin ramai dikunjungi orang. Diperkirakan 30.000 pengunjung telah memenuhi kota seluas 45 km persegi ini. Masyarakat dari pulau lain di sekitar Provinsi Riau dan Kepulauan Riau sangat
Ulang tahun Dewa Chosekong di ibu kota Kabupaten Kepulauan Meranti. Kebetulan hari ulang tahun Dewa Chosekong ini adalah tepat pada Imlek kelima ulang tahunnya. Ya sekaligus ya masuk ke event Imlek. Ya, dia itu pawai para cuelak. Cuelak itu diarah-arahkan 24 vihara yang kita pawaikan. Ya, pawai di singgah di vihara-vihara untuk melakukan ritual sembahyang untuk minta kemakmuran kesejahteraan masyarakat. Cuelak dimulai pada pukul 12 malam karena saat itu dianggap sebagai waktu Dewa Chosekong turun ke bumi. Namun, perayaan resmi baru dilakukan pada pagi hari yang ditandai oleh kedatangan para warga ke kelenteng.